Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Kebijakan Kementerian Kelautan dan Perikanan.
Membuka keran ekspor benih lobster.
Menuai kontroversi, sejumlah perusahaan eksportir.
Diduga memiliki keterkaitan dengan petinggi Partai Gerindra.
Partai asal Menteri KKP Edi Prabowo.
Belum lagi ada dugaan pelanggaran aturan.
Dari sejumlah eksportir semestinya wajib membudidaya benih lobster.
Apakah proses penunjukan perusahaan-perusahaan tersebut
Tidak memiliki konflik kepentingan.
Dan berpotensi memperdagangkan pengaruh.
Dan apa dampaknya bagi para nelayan tanah air?
Malam ini kita akan membahasnya dengan para narasumber.
Yang sudah bergabung dari luar studio melalui sambungan Zoom.
Ada Pak Andre Misanta Pribadi.
Staf khusus Menteri Kelautan dan juga Perikanan.
Selamat malam, Pak Andre.
Ada juga Mbak Susan Herawati.
Selamat malam, Mbak Susan.
Dan nanti juga akan bergabung bersama dengan kita.
Mas Kurniawan, Deputi Masyarakat Anti Korupsi Indonesia.
Pak Andre, ada 30 perusahaan yang ditetapkan.
Sebagai eksportir benih lobster.
Apakah mereka sudah memenuhi kualifikasi?
Dan mengikuti proses tender dengan benar, Pak Andre?
Iya, mereka sudah mengikuti prosedur.
Sudah mengikuti tender dengan yang benar.
Itu dari kalau kita lihat.
Dari permen terbit.
Kemudian satu bulan kemudian.
Perusahaan-perusahaan tersebut langsung mengekspor.
Padahal kan jelas di situ disebutkan.
Di Permen ataupun Peraturan Menteri Kelautan.
Dan juga perikanan tentang pengelolaan lobster.
Kepiting rajungan menyebut eksportir harus
Membudidayakan lobster terlebih dahulu.
Membutuhkan waktu 8 bulan sampai 1 tahun begitu Pak Andre.
Kenapa kemudian mereka tidak membudidayakan terlebih dahulu?
Dan menunggu sampai 8 bulan ataupun 1 tahun.
Kenapa begitu permen dibuka mereka langsung mengekspor, Pak Andre?
Apakah itu tidak melanggar aturan, Pak Andre?
Sebenarnya perusahaan-perusahaan yang sudah.

Adalah perusahaan-perusahaan yang sudah melakukan budidaya.
Dan di mana mereka sudah membina nelayan.
Bisa dipastikan ke infrastruktur mereka.
Bahwa mereka sudah melakukan budidaya.
Di mana mereka sudah memiliki nelayan binaan.
Dan infrastruktur berupa keramba jaring apung.
Ataupun keramba jaring tenggelam.
Pak Andre, kalau kita lihat dari data.
Yang diperoleh dari dokumen dari 30 perusahaan tersebut.
rata rata dua puluh lima adalah perusahaan baru
Adalah perusahaan baru yang dulunya.
Bekerja di bidang kontraktor.
Mereka baru saja kemudian berpindah haluan.
Untuk berbisnis ekspor benih lobster.
Bagaimana jawaban dari Kementerian Kelautan dan juga Perikanan?
Apakah rekam jejak tidak menjadi perhatian, Pak Andre?
Poinnya begini, Mbak.
Perusahaan-perusahaan ini tidak semua merupakan.
Basis mereka itu adalah dari perusahaan kontraktor.
Sudah ada yang memang mereka sudah bergerak di bidang perikanan.
Ada yang memang mereka adalah eksportir ikan hidup.
Kemudian mereka memang sudah.
melakukan budidaya dengan jenis komoditi.
Lain dari perikanan dan kelautan.
Dan memang ada yang baru.
Tapi mereka ini sudah memiliki jangkar-jangkar nelayan di bawah.
Binaan di bawah.
Dan nelayan binaan mereka ini harus terdaftar.
Dan mereka pun wajib mendaftarkan nelayan tersebut.
Itulah menjadi dasar kami.
Menjadi standar dari KKP untuk memberikan mereka izin juga.
Di mana mereka sudah punya nelayan binaan.
Kemudian mereka sudah punya keramba.
Dan mereka sudah melakukan budidaya.
Oke, Mas Andre, dari 30 perusahaan tersebut.
Berapa perusahaan yang baru?
Anda tadi mengatakan ada yang baru.
Berapa persen? Berapa perusahaan?
Menurut data secara detail.
Saya tidak melihat secara hitungan.
Dari 31 perusahaan yang saat ini.
Per hari ini sudah ada keluar izinnya.
Mungkin kalau saya gambarkan.
Mungkin di angka 30%.
Ataupun 25%.
Oke, saya mau nanya ke Mbak Susan.
Mbak Susan, dari Kiara melihat.
Bahwa tadi diakui oleh.
Kementerian Kelautan dan juga Perikanan.
Mas Andre sudah mengatakan ada 25 sampai 30%.
Perusahaan yang baru saja terjun.
Untuk menekuni bisnis benih.
Bagaimana Kiara melihat ini?
Ya, terima kasih.
Pertama, kita tentu menyayangkan.
Gitu ya, karena KKP ini ibaratnya adalah.
Kapal besar untuk nelayan gitu ya.
Kapal besar dan tentu saja.
Pak Edi adalah kapitennya gitu ya.
Beliau ini adalah pucuk pimpinan.
Di tengah COVID.
Di tengah masyarakat hari ini sedang berjuang.
Untuk hidupnya sendiri.
KKP memiliki kecenderungan.
Untuk merevisi beberapa kebijakan.
Yang dia kalau bicara konteks.
Kedaulatan dan kesejahteraan ini masih.
Tentu kita tahu bahwa.
Berdampak cukup luar biasa.
Kepada masyarakat di pesisir.
Dan pulau-pulau kecil.
Kenapa kami sampaikan seperti itu?
Tadi sudah disampaikan oleh Pak Andre.
Sedangkan kalau kita lihat di pasal
Yang tadi Mbak Rifana sebutkan.
Di Permen KP 12 tahun 2020.
Itu kan disebutkan tuh secara jelas.
Calon eksportir itu harus berhasil.
Panen setidaknya 2 sampai 3 kali.
Butuh waktu minimal 2 tahun.
Tapi dari catatan kami tidak.
Ada dua kali ekspor yang sudah dilakukan.
Dan kemarin beberapa waktu lalu.
Juga ada, tapi kita belum dapat datanya.
Di tanggal 12 Juni itu.
Ada dua tuh perusahaan yang sudah melakukan.
enam puluh dan tiga puluh tujuh lima ratus
Dalam konteks PNBP yang selama ini.
Kita ternyata dapatnya.
Kalau 60 ribu benih lobster.
Itu hanya setara dengan 15.
Ini jauh sekali PNBP-nya.
Tentu ini jauh sekali dari.
Mandat untuk mendorong.
Kedaulatan apalagi kesejahteraan.
Ini tadi sudah disebutkan oleh Mbak Susan.
Bahwa ternyata penerimaan pajak dari
Ekspor benih lobster itu tidak sepadan.
Itu hanya kecil sekali.
Begitu hanya 15 ribu tadi tidak sepadan.
Dengan apa yang sebetulnya diharapkan.
Memang betul seperti itu?
Pajaknya kecil sekali.
Jadi saya perlu.
PNBP perhitungannya itu adalah.
Memang tercantum di dalam PP.
Bisa dicek bahwa.
Shipment perdana kemarin yang dibilang oleh Mbak Susan.
Di mana dua perusahaan ini.
Total membayar PNBP.
Ke negara adalah.

Itu adalah hitungan 2.000 per ekor.
Jadi PNBP yang berlaku.
yang telah kami rapatkan bersama.
Kemudian Kementerian Keuangan.
Dan diharmonisasikan melalui Kemenkumham.
Dari empat instansi yang bekerja ini,
Tidak ada namanya menutupi bahwa PNBP.
Hanya ternyata cuma

Berapapun itu yang terjadi.
Tapi intinya saya bisa.
saya bisa berkata ini
Bahwa PNBP.
Yang dibayarkan oleh perusahaan tersebut.
Adalah sekitar 146 juta rupiah.
Kita bisa melihat.
Permen ini lahir karena suara dari
Aspirasi dari nelayan.
Kemudian negara mendapatkan PNBP yang sangat besar.
Kita bisa melihat bahwa.
Nelayan-nelayan di sini tidak ada.
Yang namanya mereka merasa bahwa.
Wah, saya dirugikan dengan Permen ini.
Tidak ada.
Pak Andre, tapi banyak serikat nelayan yang menolak.
Coba tunjukkan ke kami, Bu.
Coba perlihatkan ke kami.
Serikat nelayan mana yang menolak?
Coba bisa tunjukkan ke kami.
Betul Mbak Susan bahwa tidak ada serikat nelayan yang menolak?
Karena beberapa berita ataupun informasi.
Kami mendengar dan juga melihat ada.
Beberapa serikat nelayan yang kemudian.
Merasa dirugikan dengan adanya kebijakan ini?
Ya, ini menarik gitu ya.

Kemudian dalam konteks itu sebenarnya ada hal yang lebih.
Mendasar yang harusnya dilakukan oleh KKP.
Yaitu political will untuk mendorong.
Nelayan itu berdikari gitu ya.
kalau kita ngomongin undang undang tujuh tahun dua ribu enam belas
Itu ada salah satu.
Mandat di mana KKP seharusnya.
Memastikan adanya pemberdayaan nelayan.
Dalam konteks itu sebenarnya.
Kalau kita ngomongin visi lebih jauh, artinya.
KKP harusnya menyiapkan nelayan juga nih.
Untuk kemudian melakukan pembesaran.
Itu kan yang sebenarnya kita bisa dorong gitu ya.
Ketimbang kemudian orientasinya.
Adalah orientasi membuka.
Akses selebar-lebarnya untuk eksportir. Pun dengan hitung-hitungan pajak yang tadi Pak Andre sampaikan, kita tahu sebenarnya siapa sih yang paling diuntungkan dari semua ini. Gitu. Dalam konteks ini siapa yang paling diuntungkan? Tidak ada lain dan tidak ada bukan adalah eksportir. Gitu. Ini sama sekali dengan kasus Tiara.
Dan Indonesia tidak pernah belajar dalam konteks ini gitu. Jadi terus dipersangkakan bahwa nelayannya lah yang tidak mampu, kitanya yang tidak mampu. Sebenarnya ini soal political will kok. Kalau kita punya peta biru gitu ya, peta jalan lah gitu ya, untuk ngomongin soal gimana kita
Mendorong kedaulatan dan kesejahteraan, seharusnya kita tidak lagi ngomongin ekspor gitu. Kita tidak lagi dalam ranah memperkaya makelar ini, apalagi kita tahu siapa yang bermain di situ dan siapa saja yang terlibat, walaupun selalu mengelak, ini bukan ranah.
kita tahu sebenarnya siapa sih yang paling diuntungkan
Dari 30 perusahaan tersebut beberapa berafiliasi dengan petinggi Partai Gerindra.
Apakah kemudian ada potensi konflik kepentingan dan juga perdagangan pengaruh di situ? Kita akan tanya nanti bergabung bersama dengan Mas Kurniawan.

Dan melalui sambungan telepon ada Deputi Masyarakat Anti Korupsi Indonesia ataupun MAKI, Mas Kurniawan. Mas Kurniawan, saya mau langsung dari 30 perusahaan yang ditetapkan sebagai eksportir benih lobster, ada beberapa perusahaan saya
Sebutkan ya, 3 PT Royal Samudra Nusantara. Ternyata komisaris utamanya adalah Waketum Tidar, underbow Partai Gerindra. PT Bima
Sakti Mutiara. Kemudian direktur utamanya Rahayu Saraswati, keponakan Prabowo Subianto.
Komisarisnya Hasim Joyo Hadikusumo karena sahamnya mayoritas dikuasai oleh PT Arsari yang baru pertama kali terjun ke dalam bisnis lobster.
Sebelumnya mereka berbisnis mutiara. Dan yang terakhir PT Agro Industri Nasional ataupun Agrinas. Direksi dan komisarisnya semua kader Gerindra. Oh, ada satu lagi PT Maradeka Karya Semesta, ownernya Iwan Darmawan Aras, Wakil Ketua Komisi 5 DPR RI.
Fraksi Partai Gerindra. Anda melihat ada potensi konflik kepentingan perdagangan pengaruh di sini, Mas Kurniawan? Ya. Jadi jelas kalau konsentrasi kami itu adalah agar
Kebijakan yang dibuat oleh pemerintah itu tidak hanya.
gimana kita mendorong kedaulatan dan kesejahteraan
seharusnya kita tidak lagi ngomongin ekspor gitu
Kebetulan jika banyak petinggi Partai Gerindra yang kemudian Nggak ada yang kebetulan. Karena itu permen itu ditandatangani tanggal 4 Mei 2020. Oke. 3 bulan yang lalu. Kemudian dari investigasi teman-teman media.
Teman-teman wartawan mengatakan ada perusahaan-perusahaan yang baru berdiri 2-3 bulan yang lalu. Oke. Berarti setelah terbit itu, atau jangan-jangan permen itu terbit memang untuk memfasilitasi orang-orang ini. Oke, saya mau langsung ke Pak Andre. Pak Andre, apakah memang betul permen ini
apalagi kita tahu siapa yang bermain disitu
Dan juga perikanan, Mas Andre? Saya pastikan di sini kita melakukan.
Ataupun melakukan review dari perusahaan-perusahaan yang mengajukan, tidak ada namanya privilege khusus bagi mereka-mereka yang mengajukan. Baik.

Silakan di restocking ke bawah, ikut melestarikan alam. Bukan berarti bahwa harus dalam bentuk baby lobster itu ditangkap, dimasukkan.
Ke dalam keramba jaring apung ataupun tenggelam, kemudian dibudidaya, kemudian 8 bulan kemudian baru dikeluarkan dengan ukuran 200 gram. Tidak, pemahaman Anda terkait budidaya, restocking, di sini tuh.
Masih belum terlalu clear. Makanya saya ingin menjelaskan ke Bapak bahwa poin kedua yang tadi pertanyaan sebelumnya dari CNN mengatakan bahwa ada oknum tertentu ataupun kondisi tertentu di mana KKP itu memberikan.
Bahwa perusahaan-perusahaan ini mereka sudah memiliki nelayan-nelayan binaan. Kami bisa memberikan dalam bukti tertulis.
soal political will dari kementerian kelautan dan juga perikanan

Punya market di luar. Oh, mereka siap untuk mengambil, mengakomodir, membeli secara cash langsung ke nelayan di bawah. Bahkan sampai nelayan pun mengatakan seperti ini, saya tidak perlu bansos, saya butuh ini dibeli, saya sudah akan makmur. Seperti itu. Oke, silakan Mbak Susan. Tanggapan dari Kiara seperti apa? Ini menarik.
Karena kemudian dalam konteks kedaulatan dan kesejahteraan, kalau kita dorong nelayannya gitu ya, kenapa sih KKP nggak dorong nelayannya yang mendirikan koperasi dan lain-lain ya? Bagaimana kemudian KKP melihat perihal ini? Sadarkah kawan-kawan di KKP ketika banyak sekali nelayan yang didorong untuk kemudian
Benih lobster, ada tatanan yang berubah sebenarnya, sosial, budaya, dan tradisi. Contoh di Tumpang Pitu, kawan-kawan yang dulunya adalah menangkap ikan,
Ketika tahu bahwa ada keringanan lobster, maka mereka akan ya tentu akan beralih profesi gitu ya, sama-sama menangkap benih lobster. Ini terjadi di salah
Satu pulau di Banten. Saya baru ke sana 2 hari yang lalu dan ditawari oleh pengusaha, mau nggak Bapak menangkap benih lobster? Saya punya fasilitasnya. Saya akan mendanai Bapak. Ini kan menjadi tantangan terbesar. Artinya KKP tidak mengantisipasi dari apa yang
Dikeluarkan gitu ya, itu berdampak cukup besar kepada nelayan gitu. Karena terus terang mereka jadi diiming-imingi untuk menangkap benih lobster. Apalagi
Kita tahu kuotanya itu mencapai 500 juta per tahun gitu. Artinya ini bukan hal yang main-main gitu dan ini.
Ngomongin soal uang negara gitu ya, kedaulatan, dan tentu dalam konteks itu kita tahu pemilihannya juga melalui mekanisme yang seperti ini gitu, dan siapa dibalik siapa, kita butuh hal yang kita butuh kejujuran sebenarnya. Siapa sih dibalik kepentingan revisi permen ini gitu. Oke, siapa sih dibalik kepentingan revisi permen ini? Silakan Mas Andre dijawab. Intinya.
Adalah nelayan, kami ke nelayan. Intinya itu, kepentingan nelayan untuk rakyat. Saya tanya ke teman-teman sekalian, pernahkah sampai saat ini nelayan yang mau penangkap baby lobster yang demo ke KKP? Tidak, karena mereka terakomodir. Saya cerita satu kali lagi, kemarin.
namun usai jeda cnn indonesia newscast